Menelusuri kasus secara mendalam.
Untuk mengungkap fakta yang tersembunyi.
Mengikuti rekam jejak kisah dan peristiwa.
Untuk menggali data akurat.
Dan merangkai setiap informasi.
Ikuti penelusuran saya, Ruli Kurniawan, dalam Ruli Files.